Anak ibu, kakak kandungnya Mirza, adalah.
Bu, apa benar ibu istrinya Pak Hamid bapak saya?
Tapi Bapak pernah
Cerita sama saya kalau ibu saya itu udah meninggal.
Bapak kamu memang betul-betul keterlaluan, Mir.
Setelah menjebloskan ibu ke penjara.
Dia tega berbohong sama kamu kalau ibu sudah meninggal.
Dia tega menjual kakak kamu.
Apa kamu tahu?
Kalau kamu punya saudara laki-laki, Mirza.
Bapak kamu pernah cerita.
Kamu tahu keberadaan kakak kamu?
Sekarang, Mir.
Kalian tahu di mana keberadaan anak ibu?
Tolong kasih tahu ibu, Wi.
Di mana keberadaan anak ibu?
ibu sangat ingin tahu
Ibu sangat menyesal sekali.
Sudah membiarkan Mas Hamid menjual anak itu.
Ibu kangen, Wi.
Tolong kasih tahu ibu, Wi.
Apa pun rela ibu lakukan asal anak itu kembali.
Teh, sebaiknya kita kasih tahu aja ya sama Bu Wiwit.
Tolong Ibu, Wi.
Akhirnya aku ketemu sama anak kandungku.
Ibu harus ketemu sama Andre sekarang.
Ibu mau ketemu ya.
Andre ada di rumah kan?
Ibu pergi sekarang ya.
ibu mau ketemu andre
Sebaiknya Ibu jangan dulu menemui Andre, Bu.
Andre itu kan anak kandung ibu.
Ibu ingin sekali ketemu sama anak kandung Ibu, Wi.
Iya, Bu, Dewi ngerti.
Keadaannya lagi kurang baik.
Ibu ingat nggak?
Waktu pertama kali Dewi ngenalin Bu Wiwit.
Sama ibu mertua Dewi.
Ternyata Mama mengenali Bu Wiwit.
Katanya ibu yang dulu membunuh suaminya.
Ayah angkatnya Andre.
ternyata ibu mengenali bu wiwit
Masya.

Jadi yang dibunuh Mas Hamid.

Kenapa mesti ayah?
Andre.
Kamu bunuh, Mas.
Terus gimana Ibu?
Bisa ketemu sama Andre, Wi.
Andre pasti nggak mau nerima ibu.
andre pasti ga mau nerima ibu
Aku memohon ampunanmu ya.
aku mohon ya allah ampuni aku

Aku.
Aku adalah orang yang sangat berdosa.
Yang sudah menyia-nyiakan anakku sendiri.
Ya Allah.
jangan hukuman aku ya allah
jangan hukuman aku ya allah
jangan hukuman aku ya allah
Dia tidak berdosa.
dia tidak berdosa
Aku mohon ya Allah, sembuhkanlah dia.
Beri aku kesempatan.
Untuk menebus semua kesalahan aku.
Sama Lara ya Allah.
Hamba mohon.
Mohon padamu ya Allah.
Berikan hamba.
Kesempatan untuk menjadi ibu yang baik.
Dan hanya padamu hamba memohon.
Amin.
Mau tambah lagi makannya, Za?
Udah cukup, Mirza udah kenyang.
Mirza senang, Bu.
Punya ibu yang baik.
Kayak ibu.
Andre.
Apa kabarnya Andreza?
Seperti apa orangnya?
Mas Andre itu baik ya.

Iya, Bu.
Mas Andre baik.
Ya, dia kakak yang baik.
Dan juga ayah serta suami yang bertanggung jawab.

Ibu kangen. Zah, Ibu mau ke tempatnya Andre. Ibu nggak peduli, Ibu mau dimarahin.
Ibu mau dimaki atau bahkan ibu mau diusir.
Yang penting ibu ketemu sama Andre.
Ibu jangan dulu, Bu. Ibu pergi ya. Ibu mau ketemu sama Andre, Za. Bu, Bu. Ibu, Bu. Halo, Ja. Apa?
Ibu kamu mau ke rumah? Mau ketemu sama
Ya udah, Mbak pulang.
Sekarang. Ayo. Sita, yuk pulang yuk. Assalamualaikum.
Tolong jangan pernah datang.
Ke rumah aku lagi. Ibu cuma mau bilang sama kamu, Andre. Ibu mau ngomong.
Ibu meminta maaf ya atas semua perbuatan Ibu terhadap Papa ya. Karena Ibu sudah
Membunuh papa aku sendiri. Iya, Bu. Iya. Enggak, Andre.
Aku bilang sama itu semua itu nggak ada gunanya lagi.
Papa aku udah meninggal. Sekarang mendingan
Kamu nggak boleh kasar sama Ibu Wiwit.
Berapa kali aku bilang sama kamu?
Aku nggak mau berurusan sama seorang pembunuh.
Bawa dia pergi dari sini.
Bawa dia ke ruang.
Andre, Andre, kamu tahu.
Keluar dari rumah saya! Anda dengar?